Udah gak lagi-lagi.
Mau makan juga?
Nanti mama duduk di situ.
Mama lapar tahu.
Iya, tunggu sayurnya.
Harus papa yang ambilin.
Wah, si Abah lagi nyantai tuh.
Abah pasti baik nih.
Dan ngizinin buat gue ketemu sama Raya.
Mondi bawain martabak.
Makan ya, Bah.
Ikhlas kamu.
Ya.
Ikhlas lah, Bah.
Masa.
ya ikhlas lah pak
ya ikhlas lah pak
ya ikhlas lah pak
ya ikhlas lah pak
ya ikhlas lah pak
ya ikhlas lah pak
Kalau gitu.
Dicoba ya.
Ke dalam ketemu Raya.
Ngapain kamu ketemu?
Oh, sekarang saya tahu.
Ini mah ikhlas.
Bener yang ini ikhlas.
Kumaha kamu tahu tidak?
Apa pun dari pemberinya. Kalau kamu memberi untuk mengharapkan sesuatu, itu.
Namanya nyogok, bukan ikhlas, kemon. Ya maaf, Bah. Dek gerak ku aing eh. Tapi yang Neng tahu sih Abah dari
Ustadz, yang disogok sama yang nyogok itu sama-sama masuk neraka. Bener nggak tuh?
Abah kan nggak tahu kalau dia tuh nyogok. Dasar kamu kemod. Bilang-bilang kalau mau nyogok.
Nama dia tuh Mondi, bukan Kemot. Eh, biarin atuh. Tadi mah dia nggak ngomong soalnya, Neng, di awal. Kalau
Ngomong di awal mau ketemu sama Neng, mungkin Abah langsung ngasih aja. Abah mah baik. Ya tapi kan.
Seenggaknya Abah udah pasti tahu kenapa tiba-tiba Mondi datang bawa makanan buat Abah. Berarti dia itu.
Minta izin ketemu sama aku, Bah. Udah tuh, Abah.
Cuma ketemu doang kok, gak macem-macem. Ya atuh mah, Abah mah nggak mungkin ngelarang atuh, Neng.
Besok kalau mau ketemuan, tapi ingat jangan lihat-lihatan, pandang-pandangan bahaya, men.
Setan di mana-mana. Kalau mau duduk juga harus ada batasnya, minimal 2 meter. Jangan 2 meter, udah kenapa?
Pisan waktunya ke masjid. Nah, ya yuk. Ayo. Yuk. Nah, gitu budak bager mah gitu.
Abah paling resep nu pemuda siga kieu ye. Ayo lah ke masjid ah. Ayo, assalamualaikum, Neng.
Ampun, kalau ditungguin begini nih.
Aduh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Neng, cakep, anak mama.
Eh, coba duduk dulu deh.
Emang kenapa sih, Ma?
Itu yang tadi nganterin ke tempatnya siapa sih?
Cakep amat tuh anak.
Mana ramah, sopan, baik, ganteng lagi.
Mama aja sampai adem bener ngeliatnya.
Mondi itu cuma temen.
Ya temen-temen juga kalau dipepet terus mah bisa jadi pacar kali.
Ah, udah pepet di sana deh.
Ya, daripada pacaran sama anak si kutu kupret itu.
Nggak boleh gitu.
Mondi itu udah punya pacar tahu.
Pacarnya juga temennya Meli.
Nah, itu si Raya.
Pinter cari pacar kayak gitu.
Cari pacarnya yang.
Ngeliatnya aja males, Neng.
Mama coba perhatiin deh.
Ian itu lebih manis tahu daripada si Mondi.
Emang bener kata orang kali ya, cinta itu buta.
Kamu tuh udah buta, Neng.
Buta tau gak?
Nggak ada kok yang pernah bilang cinta.
Nggak ada, Mas.
Dosa gue apa sih dapet anak kayak begitu?
Masa seleranya kacrut bener. Hah, Neng.
Ya gitu deh, Pa.
Kok ya gitulah?
Jawabnya yang jelas dong.
Jari ya gitulah.
Jadi ya ginilah.
Selalu salah paham sama Boy, Pa.
Salah paham gimana maksudnya?
Handphone Boy itu dibajak sama orang lain, Pa.
Nah, orang yang ngebajak itu tuh.
Sayang Angel lah, apalah.
Jadi Angel nyangkanya tuh.
Taunya dari orang lain.
Langsung deh salah paham.
Dan Reva nganggepnya tuh Boy itu adalah cowok yang playboy.
Aneh-aneh ya anak zaman sekarang.
Kalau dulu mah yang ngebajak cuma kapal.
Bentar ya, Pak ya.
Boy mau ke kamar dulu.
Mau tutup jendela.
Oke, Damuk.
Banyak masuk, Pa.
Aku bisa dong bajak HP-nya Boy.
boleh kamu istirahat
Oke.
Megang-megang handphonenya si Boy.
Gak boleh dong.
Emang ada foto apaan, Pa?
Belum sempet lihat.
Mama udah dateng.
Udah gak lagi-lagi.
Mau makan juga?
Nanti mama duduk di situ.
Mama lapar tau.
Hehehe.